Polda Jawa Barat menyatakan Pegi Setiawan alias Perong adalah tersangka terakhir.
Kasus pembunuhan Vina dan Eki di Cirebon yang tertangkap.
Sedangkan untuk dua nama lain yang masuk daftar pencarian orang atau DPO adalah nama fiktif.
Sebelum menangkap tersangka Pegi, polisi merilis 3 tersangka yang masih buron.
Dari total 11 tersangka pembunuhan Vina dan Eki.
Namun, Polda Jawa Barat menyebut tersangka bernama Andi dan Dhani.
Hanyalah karangan dari tersangka yang telah ditangkap.
Para tersangka yang telah ditangkap tersebut memberi keterangan yang berbeda-beda kepada penyidik.
Berdasarkan keterangan para saksi, Pegi berperan mulai dari menyuruh mengejar,
Memukul, hingga melakukan tindakan asusila pada korban Vina.
Usai kejadian, polisi menyebut Peggy meninggalkan Cirebon menuju Bandung, Jawa Barat.
Dan tinggal bersama ayah kandung serta ibu tirinya di kawasan Katapang.
Tinggal dengan ayahnya, Peggy mengaku sebagai keponakan.
Dan disebut sudah mengganti nama menjadi Robi.
Selain tak ada pelaku lain yang berani menyebut nama Peggy,
Siasatnya mengganti nama diyakini polisi menjadi sebab alotnya penyidik.
Dalam menangkap satu DPO kasus pembunuhan Vina.
Polisi menegaskan tak ada salah tangkap terhadap Pegi dalam kasus ini.
Tersangka semua bukan 11 tapi 9. Sehingga DPO hanya 1. Ya, bahwa kita yakinkan PS adalah ini. Kita sudah menyita sejumlah dokumen terkait dengan identitas, kemudian juga motor yang digunakan kita sudah dapat STNK-nya.

Pegi Setiawan. Kemudian yang terkait salah tangkap semua sudah diuji di pengadilan. Jadi apa pun keterangan.
Sudah diuji oleh pengadilan, bahkan sampai ke tingkat kasasi.
Di Cirebon, air mata Kartini, ibu Peggy, menetes mendengar keterangan polisi.
Yang menyebut anaknya sebagai tersangka kasus pembunuhan Vina dan Eki 8 tahun silam.
Dengan upaya hukum, Kartini akan melawan penetapan tersangka Pegi.
Ia yakin anaknya tak bersalah.
Apa pun yang terjadi, saya berani.
Anak saya tidak melakukan kesalahan itu.
Ya, saya akan terus berjuang demi anak saya yang tidak bersalah apa-apa.
Ayam kamu tega dengan.
Itu.
Tolong, Pak, anak saya tidak.
Salah apa-apa dalam kasus ini. Kenapa anak saya?
Jadi tersangka. Penangkapan DPO Pegi mendapat respons.
Kuasa hukum mengembalikan hal itu pada penyidik Polda Jawa Barat.
Tim kuasa hukum juga menyayangkan tak adanya koordinasi dengan keluarga Vina.
Dan menganggap pernyataan penyidik terlalu cepat.
Dan memang kami menyaksikan langsung perihal Peggy.
Yang menggeleng-gelengkan kepala dan mengatakan bahwa dia tidak bersalah.
Tentunya kami sebagai kuasa hukum.
Kembali menyerahkan segala sesuatu.
Semua perihal pemeriksaan dan pembuktian itu kepada Polda Jabar.
Kami pasti akan mendukung segala sesuatu.
Apa saja yang bisa mendukung pembuktian tersebut.
Karena saat ini pun kami belum bisa terkonfirmasi dengan penyidik, Mbak.
Jadi apa dasarnya, apa penyebabnya,
Apa saja yang membuktikan bahwa Peggy ini adalah pelaku utamanya.
Jadi kami tidak bisa berbicara banyak dulu begitu, Mbak.
Karena belum ada namanya.
Apa namanya, koordinasi dengan kami perihal begini.
Atau menyampaikan ada keterangan apa saja dari para saksi.
Yang mengenai tidak adanya dua DPO tersebut.
Gitu. Kenapa Polda Jabar tidak
Lebih dulu meneliti apakah benar.
Apakah percaya hanya dari keterangan yang sesingkat ini?
Apakah tidak mencoba mencari bukti-bukti lain dulu?
Dengan ancaman pidana seumur hidup atau maksimal hukuman mati.
Ketika memperlihatkan tersangka DPO kasus pembunuhan Vina Pegi Setiawan,
Polisi juga ikut menunjukkan beberapa barang bukti.
Barang bukti seperti ijazah, foto keluarga,
Kelengkapan data turut diperlihatkan bersama tersangka Pegi Setiawan.